Ngaji, Kong. Ngaji apa larian? Abis tadi Bagas ngejar Alia, Kong. Jadi dia lari. Abis dia lari, jadi
Bagas kejar deh. Alia kenapa lari? Habis Bagas ngejar Alia, Kong. Habis dia.
Cerita yang bener.
Bang Kasman, cendol satu. Mas Pur nggak puasa?
Kamu sih nggak bisa nangkapnya. Kamu sih lemparnya nggak bener. Kamu.
Sore, Bang. Dari mana lo? Biasa, Bang. Mari, Bang.
Iya, Bang. Lo tadi ngikutin Cimot? Iya. Sekarang kagak? Enggak. Kenapa? Ngapain ngikutin Bang Cimot?
Nggak ada untungnya.
Ada apa tuh, Mak?
Bagasnya ndak ada tuh, Pak. Lagi main kali.
Kalau Bagas pulang, suruh tunggu di sini.
Lah memangnya kenapa tuh, Pak?
Bapak mau cari Bagas.
Bang, nanti mampir dulu sebentar.
Buat buka puasa bareng Titin.
Beli pecel lele aja, Bang.
Emang si Titin suka begituan?

lu tiap hari
Makan pecel lele.
Eh, Det, tadi gue ke rumah majikannya.

Lo tiap hari juga ke rumah majikannya Tini.
Masalahnya sekarang, Det.
Masalah lo banyak banget sih.
Dengerin dulu dong.
Tadi si Tini bilang, emaknya nitip salam buat gua.
Ya elah, Man.
Lu tinggal titip pesen balik lagi.
lu aja yang beli dah
Iya.
Det, berarti emaknya si Tini.
Ingat sama gue ya?
Bubur kacang hijau ya, 2 bungkus.
Pakai ketan hitam kagak?
Satu pakai, satu lagi enggak.
Oke, tunggu ya. Duduk, Neng.
Kalau kata gua, lu mendingan kagak usah mikirin kawin dulu.
Lu jualan aja yang bener.
Buat modal lo kawin.
Pak, ngapain sih nyari-nyari Bagas?
Bagas pecahin piring bapak, Bu.
Ya terus mau diapain?
Iya, Mbok tunggu aja di rumah. Nanti itu dia juga pulang.
Lah malah gantian bapak yang ngilang.
Ali dari mana?
Ngaji apa larian?
Abis, tadi Bagas ngejar Alia, Kong. Ngejar.
Habis dia lari, jadi Bagas kejar deh.
Habis dia lari, Kong.
Coba cerita yang bener.
Bang Kasman, cendol satu.
Mas Pur nggak puasa?
Itu buat buka puasa.
Ya udah, kalau gitu saya buatinnya ntar aja ya pas buka puasa.
Gue mau ngaso sampai beduk.
Anterin saya bentar deh, yuk.
Jangan lemes gitu.
Oh, Pak Hasim.
Yang baru beli rumahnya Pak Haji Aan.
Emang ada asem yang lain?
Rumahnya di mana, Pak?
Pagar hitam, masuk gang sebelah itu lurus saja.
Belok kiri, lurus lagi.
Nah, itu rumah nomor 13.
Babe mau ke mana?
Abis beli bukan puasa.
Oh, seperti itu.
Lu udah beli bukan puasa?
Kan ada kue kering.
Buka puasanya pakai kue kering aja, Be.
Si Ojak sama si Tati ke mana?
Lagi pergi ke rumah saudaranya.
Berarti ntar lu buka puasa sendirian dong.
Udah biasa, kagak apa-apa, Be.
Gue temenin deh ya.
Gak usah repot-repot, Be.
Usah deh, Mai, usah.
Dibungkus aja ya.
Ini barang Laras.
Takut, Kong, dimarahin bapak.
Alia ngelempar bola.
Ntar Kong temenin.
Tapi piring bapak buat jualan pecah, Kong.
Namanya juga kagak sengaja.
Tadi malam Bagas mecahin.
Gelasnya Bapak.
Makanya kalau main bola di lapangan.
Jangan di dalam rumah.
Kan di lapangan banyak orang yang jualan.
bukan yang ini abang
yang itu tuh majuan
Gak ada uang pas aja.
Udah buat beli bubur, Bang.
Iya dong.